Nah, polisi berwajah garang melakukan razia lalu lintas mungkin sudah biasa.
Namun apa jadinya bila yang merazia adalah badut polisi lucu?
Seperti yang dilakukan jajaran Polres Tuban.
Beginilah aksi anggota Polsek Rengel, Kabupaten Tuban.
Saat menggelar razia simpati ketertiban berlalu lintas di Jalan Raya Tuban Bojonegoro.
Berpenampilan ala badut polisi.
Dua petugas terlihat menenteng poster himbauan taat berlalu lintas kepada para pengguna jalan.
Di bawah iringan musik dangdut khas pesisir utara.
Badut-badut polisi ini terus berjoget sehingga menarik perhatian masyarakat yang melintas.
Aksi unik ini dilakukan agar sosialisasi yang dilakukan petugas diperhatikan masyarakat pengguna jalan.
Dan pelajar yang menjadi sasaran utama razia tidak kabur karena ketakutan.
Tidak hanya berpenampilan ala badut.
Bagi pelajar yang taat berlalu lintas.
Petugas juga memberikan hadiah kejutan berupa kue coklat.
Hadiah serupa juga diberikan kepada para orang tua yang kebetulan.
Mengantar anak-anaknya berangkat sekolah.
Dalam razia ini sejumlah pelajar diamankan karena tidak memakai helm.
Tidak memiliki SIM dan tidak membawa STNK.
Namun uniknya bukan surat tilang yang diberikan.
Melainkan hukuman menyanyikan lagu Garuda Pancasila.
Akulah pendukung.
Kamu lo diapain sama polisinya?
Ditilang apa diberikan himbauan atau apa? Diberikan himbauan.
Supaya tidak terjadinya laka.
Ataupun terjadinya fatalitas.
Terhadap korban kecelakaan dengan cara memberikan himbauan.
Dengan melibatkan badut polisi.
Razia simpatik ini digelar dalam rangka kampanye keselamatan berkendara.
Karena kecelakaan lalu lintas di kalangan pelajar di Tuban terus meningkat.
Dion Fajar Arianto, Tuban.